Wiro Sableng adalah karakter pendekar dari komik silat karya Bastian Tito.
Kisah pendekar yang dikenal dengan Kapak Naga Geni 212-nya ini segera diangkat ke layar lebar.
Mengusung genre laga komedi, baik cerita dan karakternya menarik benang merah dari komik.
Vino G. Bastian anak dari Bastian Tito sendiri yang akan berperan sebagai Wiro Sableng.
Tapi gimana ya, setelah berpikir-pikir, masa sih orang-orang ini berpikir cuman karena gue anaknya terus yaudah lo aja main.
Enggak, mereka ini orang-orang yang punya pengalaman di bidangnya gitu.
Dan ketika mereka menawarkan ini ke saya gitu, saya juga harus menghormati pendapat mereka gitu.
Tapi buat dari hati kecil saya yang paling dalam adalah ketika saya bermain di sini itu semacam kayak apa namanya, balas jasa saya.
Saya mau anaknya bisa meneruskan, itu aja sih, sesimpel itu gitu.
Penggarapan Wiro Sableng 212 berada di bawah arahan sutradara Angga Dwimas Sasongko.
Seno Gumira Ajidarma sebagai penulis skenario, dan Yayan Ruhian sebagai koreografer silat.
Tak cuma sekedar menjawab ekspektasi fans, Wiro Sableng menjanjikan pengalaman sinema ala Hollywood.
Yang belum pernah dihadirkan ke penonton Indonesia.
Yang kita juga senang setelah ngobrol dengan Fox, dengan Thomas Jeges.
Adalah mereka akan memprovide technical advisor, di mana technical advisor kita orang Indonesia.
Bisa berdiskusi dengan si technical advisor itu yang sudah menjadi veteran di Hollywood gitu.
Memulai persiapan sejak tahun lalu, film Wiro Sableng akan memulai syutingnya pada Agustus mendatang.
Gria Putri, Jakarta.